Bagaimana cara melawan roda emas itu?
Sebentar, kalau tidak salah.
Maafkan aku, Kanda.
Aku tidak akan melanggar pesanmu.
Memasuki istana malam-malam begini.
Aku hanya ingin mendekat ke gerbangnya.
Berharap melihat putra putriku di sana.
Aku sangat merindukan mereka.
Jangan khawatir, Kanda.
Aku akan menjaga diriku dengan baik.
Tidak akan membuat masalah apa-apa.
Jurusnya Rundalu sangat mematikan.
Hawa murniku bergerak tak beraturan.
Tak bisa aku kendalikan.
Sama sekali. Aku tidak bisa membayangkan.
Jika pendekar biasa terkena jurus ini.
Tabib biasa pun rasanya tidak akan bisa menolongku.
Dia pendekar yang sangat berbahaya.
Nimas Rara Santang tidak terlihat bersamanya.
Dia telah melukai.
dia sudah menangkap saya
Apa yang harus kita lakukan?
Kita harus menangkap dia.
Hidup atau mati.
Siapkan senjata kalian.
Selagi dia lemah.
Kita serang dia.
Apabila dia telah terjaga.
Kita akan sulit mengalahkannya.
Yudhakara, musuh Pajajaran.
Hari ini akan mati di tangan.
Astagfirullahaladzim.

Mataku rabun.
Dadaku kembali berdebar sangat kencang.
Apa yang terjadi?
Aku merasakan firasat buruk akan terjadi.
Kita harus segera bergegas.
Berilah aku kekuatan.
Hanya kepadamulah.
Aku memohon pertolongan.
Aku harus segera menemukan cara.
Dan memulihkan tenaga dalamku.
Kau pikir kau bisa sembunyi?
Dariku, Kian Santang.
Selama tenaga dalammu belum pulih.
Aku akan mengalahkanmu, Kian Santang.
Aku akan membuat kau mati.
Dan lenyap dari muka bumi.
Kau pikir kau bisa mengalahkan?
Mengalahkanku dengan perkelahian jarak dekat seperti ini.
Tidak akan, Kian Santang.
Tidak akan sampai kapan pun.
Ya Allah, tenagaku sudah terkuras habis.
Aku tidak bisa menahan serangannya lagi.
Aku serahkan hidup dan matiku kepadamu ya Allah. La.
Haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Biar ku selesaikan.
Pertarungan ini, Kian Santang.
Dia mengeluarkan senjata itu lagi.

Rasakan ini, Kian Santang.
Wah!
Tampaknya kau sedang terluka parah.
Di mana Nimas Rara Santang?
Nimas Rara Santang.
Sedang mencari tabib untuk mengobati diriku.
Dalam keadaan terjepit.
Kau masih saja berdusta.
Aku tidak berdusta sama sekali.
Siapkan senjata kalian.
Jangan sampai dia lolos.
Jahat besar sepertimu.
Tidak layak hidup di muka bumi.
Dewata Agung begitu pemurah.
Telah memberikanku anugerah dan kesempatan untuk memenggal kepalamu. Kalian salah menilaiku. Aku
Mula yang akan mendekatimu hari ini.
Ya Allah, tenagaku memang benar-benar sudah habis. Mengangkat kakiku saja sudah.
Tidak kuat. Bagaimana cara melawan?